Bisa jadi ular, Pak.
Gara-gara warga kampung brengsek ini.
Ya, kita harus cari lahan baru.
Mulai besok, kalian berdua harus cari ular.
Pak Karso, bagaimana kodoknya?
Pesanan saya sudah ada?
Sebenarnya saya sudah tidak bisa menangkap kodok lagi di kampung ini, Pak.
Semua warga di sini melarang saya menanggapi kodok, Pak.
Apa ada bisnis yang lain, Pak?
Bapak tidak sanggup lagi.
Pesanan kodok aja Bapak tidak mampu.
Apalagi pesanan ular yang lebih sulit.
Bisa, Pak, bisa. Saya bisa cari ular, Pak.
Gara-gara warga kampung brengsek ini.
Ya, kita harus cari lahan baru.
Mulai besok, kalian berdua harus cari ular.

ya kita harus cari ular
Waduh. Ini.
Gara-gara ular jadi nyonyor aku.
Lawang enak-enak cari kodok malah diganti cari ular.
Baru denger namanya aja, kalian takut.
Ya takut, Bos, namanya ular.
Ular apa aja?
Mau ular sendok kek.
Mau ular sawah kek.
Mau ular kadut kek.
Asal jangan ular bulu.
Kalian ini bodoh.
Justru karena beracun itu, harganya mahal.
Mau dapat duit banyak nggak?
Katanya tadi bilang duit.
Belum.

Aduh, kamu kok jadi gini sama aku?
belum dikasih kok
belum dikasih kok
Makanya narinya yang bener dong.
aduh kamu kok jadi gini sama aku
makanya narinya yang bener dong
utari susah nih
Nih.
Gak usah lari.
Ah, gak usah latihan.
Utari, sudah sore.
Kamu harus siap-siap untuk pentas menari nanti malam.
Ayah sudah daftarkan kamu ke grup tari teman ayah.

Malam ini mereka akan pentas.
mari teman ayah

Kamu harus tetap menari nanti malam.
Kamu harus bisa membantu ayah mencari uang.
Usaha ayah bangkrut kan gara-gara kamu.
Ah, nggak mau ah. Ayo, Ri.
Kamu ini memang pintar mijitnya.
Sekolah di mana kamu?
Masa mijit pantat kok rasanya enak begini?
Pijitanmu memang enak.
Nggak sia-sia aku ngambil kamu dari dunia manusia.
Enak sih enak.
Tapi kapan saya dibebasin?
Udah 7 tahun saya dikurung di sini.
Saya kan pengen tahu keadaan anak saya.
Nanti kalau bulan purnama sudah nongol, baru boleh ketemu anak kamu.
Tapi ingat, itu juga cuma lewat mimpi tok.
Ini Utari menari untuk yang
Pertama kalinya. Utari pengen banget jadi.

Seperti ibu. Mudah-mudahan.
Ibu melihat Utari.
Menari dari atas.
Sana. Ayo, Ken, ayo. Iya. Ya. Asik. Ayo.
Bagus. Lempar terus uangnya. Lempar terus yang banyak. Ambil ini. Bagus. Ayo. Ayo. Terus. Ayo terus. Lempar.
Banyak uangnya. Terus, terus. Ya, sawer lagi. Goyang terus. Terus. Ayo, sampai pagi. Ayo lagi terus. Ayo terus. Ya. Mana goyangnya? Hah? Lempar yang banyak. Terus, terus. Ayo, ini dia. Ayo sampai puas. Sawer lagi. Lempar.
Sudahlah, Bu.
Sampai kapan ibu mau menangis terus?
Jangan terlalu berpikir lebih berat lah, Bu.
Pikir dong, Pak, pikir.
Sandi itu anak kita satu-satunya.
Coba Bapak pikir, apa yang terjadi sama Sandi?
Ya berpikirnya yang positif saja lah, Bu.
Siapa tahu si Sandi lagi nginep di rumah neneknya.
Atau di rumah tantenya, pamannya, bibinya.
Ini bayaran untuk adik ya.
Makasih ya, Pak.
Ayah yang pegang uangnya dulu ya.
Kamu nggak usah pegang uang.
Nanti habis cuma buat foya-foya lagi.
Apa tuh?
Masa anaknya disuruh kerja?
Duitnya buat dia lagi.
Udah, jangan menggerutu melulu.
Belum dapat ular udah digigit duluan.
Makanya sebelum digigit, kamu gigit dulu.
Jangan mau kalah.
eh kebalik kebalik
eh kebalik kebalik
eh kebalik kebalik
eh kebalik kebalik
Kebalik.
Bukan.
eh kebalik kebalik
Lah lah lah lah.
Lah, itu ada ular itu.
Udah gak gigit kok.
Namanya balas dendam, udah ada ular langsung gigit.
Ular segitu gedenya kok diisep?
Lah kok tangan yang digigit?
Lah tak kirain ular kok.
Karung, karung, karung.
Masukin kepalanya ke karung.
Lah, lah, lah, salah eh.
Ular ini berat ya.
Kapas yang di laut itu.
Itu kan kapal.
Oh, kapal kan yang hewan kecil yang lewat ceruit gitu kan?
Kadal itu penyakit yang di tangan.
Oh, ngawur itu kadas.
Gitu aja kok marah.
Makanya jadi ular jangan suka rese.
Syukurin ditangkap.
buat dia berhasil
Mau dibawa ke mana ular-ular itu?
Pasti mereka disuruh ayahku.
Kapan sih ayahku berhenti menyiksa hewan-hewan itu?
Tolongin bebasin ular-ular itu dong.
Nggak mau ah.
Aku kan lagi musuhan sama ular.
Jangan kayak gitu dong.
Kan kasihan hewan-hewan itu.
Ordernya ke kita. Siapa dulu Surip? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Berat-berat kok dilepas.
Lah kalau ularnya mati gimana kamu?
Ya nggak tahu.
Lah ngangkat sendiri nggak kuat, goblok.
Aduh, tanganku kejepit.
Sudah, sudah, sudah.
Ini uang hasil kerja kalian semalam. Nah.
Cari terus ular sebanyak-banyaknya.
Semakin banyak ular,
Semakin banyak uang yang kalian dapat.
Asal kamu janji nggak bakal gangguin bangsa kodok lagi.
Aku jamin rakyatku tidak akan mengganggu rakyat kodok.
Suara apa itu?
Coba kalian periksa.
Jangan sampai ular-ularnya pada lepas ya.
Jangan-jangan ularnya ngorok ini pada.
Mana ada ular kerian.
Aku dapat kura-kura rebus.
Ini kura-kura rebusnya.
Aku juga dapat kodok bakar.
Ayo keluarin kepalamu.
Kamu datang tepat pada waktunya.
Artinya aku pas lapar.
Tak bakar pakai kele.
Pakai kecap loh.
Kok tambah gede?
Wah, tambah sehat.
Rit, sempok gede ini.
Pan, pan, pan.
Wah, nih buat dua orang gak habis ini, Rip.
Aduh, kok tambah gede.
Gak kuat aku, Rip.
Aduh, aku gimana ini, Rip?
Tambah berat, Rip.
Rip, tangguh lah, Rip.
Aduh, nggak kuat, Rip.
Modar aku, Rip.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok dilempar ke sini?
Waduh, tambah gede, Rip.
Aduh, duh, duh, Rip.
Gak kuat, Rep.
Ular sialan, aduh.
Kamu kenapa menggigit dia?
Maaf, saya nggak sengaja.
Habis dia menginjak saya.
Mau apakan dia?
Saya nggak sengaja menggigit dia, sumpah.
Makasih ya sayang.
Tari, suara apa itu?
Coba kamu lihat ke gudang ayahmu.
Ayah kenapa ya?
Ayahmu tidak sengaja digigit oleh Raja Ular, Utari.